Tahukah kamu kalau dulu tiap kita mau melakukan transaksi perdagangan dengan negara lain,
Misalnya ke Malaysia atau Thailand.
Kita harus menukar terlebih dahulu mata uang rupiah kita ke mata uang dolar USD.
Baru kemudian kita tukarkan ke mata uang negaranya masing-masing.
Jika negara lain mau melakukan transaksi dengan Indonesia,
Mereka harus menukarkan mata uangnya ke dolar USD terlebih dahulu.
Yang nantinya akan ditukarkan kembali ke rupiah.
Nah, karena banyak negara yang butuh menukarkan mata uangnya ke dolar,
Untuk dapat melakukan hubungan perdagangan ataupun bisnis dengan negara lain,
Maka kebutuhan atau permintaan akan mata uang dolar USD tentunya akan semakin meningkat, bukan?
Sebagai otoritas moneter dan bagian dari KSSK,
Bank Indonesia mengambil langkah strategis.
Untuk mengurangi permintaan terhadap mata uang dolar USD.
Salah satunya mendorong penyelesaian transaksi keuangan antar negara.
Dengan menggunakan LCS alias Local Currency Settlement.
LCS merupakan penyelesaian transaksi antar dua negara.
Yang dilakukan dalam wilayah salah satu negara.
Dengan menggunakan mata uang negara tersebut.
Adapun jenis transaksi yang termasuk dalam LCS.
Seperti kegiatan perdagangan barang dan jasa,
Transaksi pendapatan sekunder termasuk remitansi,
Misalnya pengusaha A di Indonesia.
Mau impor kayu dari pengusaha B yang ada di Thailand.
Nah, pengusaha A bisa tuh menggunakan mata uang rupiah atau Thai baht.
Sebagai alat transaksi pembayaran ke pengusaha B.
Melalui bank yang sudah ditunjuk sebagai
Dan bank sentral negara yang sudah menjadi mitra LCS.
Tentunya nggak sembarang bank yang bisa menjadi bank SCCD.
Karena bank yang ditunjuk harus memenuhi syarat.
Dan memiliki kemampuan untuk memfasilitasi transaksi.
Antara rupiah dan mata uang negara mitra.
Dengan adanya LCS, tentunya semakin mempermudah.
Hubungan transaksi bilateral antar pelaku usaha dari negara mitra.
Karena biaya transaksi menjadi lebih rendah.
Melalui settlement perdagangan yang lebih efisien.
Dan juga kesediaan likuiditas yang terjamin.
Sehingga dapat mengurangi risiko volatilitas nilai tukar.
Sejauh ini, negara yang telah bermitra dengan Indonesia dalam kerjasama LCS.
Adalah Malaysia, Thailand, dan Jepang.
Sobat masih bingung?
Pada dasarnya, LCS ini sebenarnya bertujuan
Untuk mendorong penyelesaian transaksi dengan menggunakan mata uang lokal.
Sebagai upaya menjaga stabilitas ekonomi dan keuangan.
Sekaligus mendorong pendalaman pasar keuangan.
Karena yang perlu didorong gak cuma semangat kamu pas ngejar si dia.
Tapi juga stabilitas sistem ekonomi negeri sendiri juga perlu didukung.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.